Katanya dia nggak ke mana-mana sampai aku keluar dan maafkan dia. Jemput saya di pangkalan bakso, Pak. Ayah mana? Mana ayah? Yang tadi aku lihat itu wajahnya mirip banget sama ayah. Amira belum pulang juga. Apa jangan-jangan dia pergi ke rumah sakit lagi? Padahal aku berpikir Amira sudah menyesali perbuatannya. Apalagi waktu mendengar tangisannya tadi. Terdengar sedih.
Hubungan dengan anakku sendiri. Kenapa aku nggak bisa bersikap seperti Mas Iksan ke Mira?
Saat-saat seperti ini.
Yang bikin aku semakin kehilangan kamu, Mas.
Ibu udah keluar kamar.
Ibu berarti udah maafin Amira kan, Bu?
Maaf ya tadi Amira keluar sebentar, Bu.
Tadi Amira ngeliat.
Sebaiknya aku nggak usah bilang dulu.
Kalau tadi aku seperti ngeliat ayah.
Aku takut nanti malah nambah pikiran ibu.
Ibu mau bicara sama kamu di dalam.
Sebentar ya, Mas.
Bukti penting ini sudah aku dapatkan kembali.
Berarti sekarang sudah aman.
Paling enggak kalau Prabu mau nuntut,
Toh dia juga nggak ada bukti.
Apalagi.
Aku kembalikan saja ke Utari.
Utari dan Amira kan lagi bicara berdua.
Aku taruh aja di sinilah.
Ibu sekarang dengerin Amira dulu ya, Bu.
Nanti kalau memang alasan Amira nggak bisa Ibu terima,
Ibu baru boleh deh marah-marah sama Amirah.
Yang penting sekarang Amira udah jelasin semuanya ke ibu.
Jadi gini, Bu.
Waktu ibu ninggalin Amira sendirian di rumah sakit.
Tiba-tiba Tante Aini datang ke Amira.
Dia mohon-mohon banget sama Mira.
Dia minta Amira buat nyumbangin darah Amira ke Pak Prabu.
Nah, di situ Amira bingung banget, Bu.
Di satu sisi Amira ngerasa harus tanggung jawab dengan kejadian Pak Prabu.
Tapi di sisi lain Amira ingat ibu.
Karena ibu melarang Amira.
Terus kenapa kamu masih aja nolongin pembunuh itu?
amirah tolak permohonan dari tentaing

ibaik mensyah kan

Juga yang untuk.

Sama dia. Dan ternyata.
Gantungan kunci kita ya.
kamu harus mencari kejadian yang lebih baik

Gantungan ini.
Apa hubungannya dengan gantungan kunci itu?
Dia ngancam Amira, Bu.
Dia bilang kalau Amira nggak bantu Pak Prabu.

Dengan gantungan kunci itu sebagai buktinya.